Kalau gue lebih memilih si Sobari yang udah jelas kelakuannya begini, begitu, begini, begitu tahu.
Kalau si Mahmud bisa-bisa dia balik lagi itu kayak zaman dulu, bandel setengah mati.
Emak jangan inget yang jelek-jeleknya aja dong.
Masa waktu segitu lama orang kagak berubah sih?
Lu inget nggak? Lu waktu lu masih kecil, lu pulang ke rumah berdua.
Duit kita tuh masih jadi milik kita.
Kalau sampai dia kagak jadi kawin sama si Romani, duit kita tetap aman-aman aja.
Udah, Mi. Rapi, Mi. Udah.
Wah, buka lowongan kerja.
Hebat Abang Aye, udah kaya, terima lowongan.
Gua gak bakalan terima lo kerja jadi pegawai di gue, ya.
Orang kaya lo tuh kagak bakal jadi pegawai di toko gue. Ngerti?
Gue bakalan bangkrut kalau lo ada di sini.
Umi, jangan ngomong begitu dong.
Lagian juga siapa yang mengisi lowongan kerjaan?
Aye kagak punya bakat korupsi.
Mpok yang enggak-enggak aja.
Lagian, Pok ya, denger ya.
Ini kan tokonya Haji Muhyiddin, Abang Aye, ya kan, Bang?
Ah, aye adeknya. Berarti nih toko aye juga.
Mana ada ngelamar di toko sendiri, yang ada direktur utama.
Udah Mi, jangan marah-marah begitu.
Lagian juga.
Ayah nggak bakal kerja di sini.
Ayo udah punya kerjaan.
Udah punya kerjaan?
Lu mau nyanyi si Sulam?
Justru aye kerja sama Sulam, kerja sama.
Kan tahu buburnya sulam tuh enak.
Jadi ayo kerja sama sama Sulam.
Apaan tuh? Lences.
Harusnya abang bangga punya adik.
Satu-satunya pemuda yang sukses punya franchise.
Aduh, Masya Allah.
Lu kenapa kerja sama dia?
Lu kan tahu kita ini kagak suka sama si Sulam.
Nih aye ntar satu-satunya orang yang sukses.
Pengusaha franchise di kampung ini.
Udah dah, masuk dulu.
Jangan ngebacot aja lu.
Kerjaannya lu heran lu.
Susah, 20 tahun kagak pulang.
Pulang udah kayak orang gile gini.
Jadi menurut lu gimana nih, Roh?
Soal yang mau nambah gerobak bubur itu?
Perlu nambah lagi nggak ya?
Kenapa lu apa bingung begitu sih?
Sampai mikirin siapa anak buah lu lagi.
Ya itu dia, Mak.
Sulam nih mikir mau nambah gerobak lagi.
Karena kemarin ada yang datang.
Minta kerjaan sama Sulam.
Makanya Sulam mikir.
Lu nambah gerobak lagi enggak?
Ya udah itu bagus.
Namanya lagi.
Pas ini tuh orang lagi perlu kerjaan.
Itu kan rezeki namanya.
Sama juga dengan pahalanya adek.
Cuman ada dua masalah nih.
Yang mau bawa tuh gerobak si Mahmud.
Enggak deh, enggak.
Itu anak kecil dari mulai kecil.
Itu kan dulu, Mak.
Tahun masa orang kagak berubah sih?
Tapi bukan itu yang jadi pikiran Sulam nih.
Emang sebenarnya apa sih yang abang pikirin?
Sobari itu sama Mahmud.
Nggak pernah akur.
Sobari itu benci banget nih si Mahmud.
Karena waktu kecil nih.
Abang Mame Sobari.
Yang dikerjain sama Mahmud.
Dia bakal mutusin pertemanan.
Kalau sampai si Mahmud diterima kerja.
Mau berhenti berteman sama Pak Haji Sulam.
Pak Haji Sulam mau ngasih kerjaan ke Pak Mahmud.
Apa iya sih kita mesti pindah rumah lagi?
Aduh, Haji Sulam itu udah baik banget, Bang.
Udah ngontrakin rumahnya dengan harga murah buat kita.
Kalau abang berhenti.
Terpaksa dah kita nyari kontrakan yang jelek lagi.
Butut lagi.
Kalau ayah sih ogah be.
Balik lagi ke melarat.
kita bisa berhenti
Kalau Babe.
kita bisa berhenti
kalau ayah ke melarat
kalau babek mau
Sendiri. Nih.
Ayah ngurusin si kecil di rumah petakan aja.
Repotnya minta ampun.
Tika tetep.
Tinggal di sini aja.
Bukannya takut melarat.
Tapi Kak Tika takut jauh dari Bang Robi.
Apa sih lu?
Kalau abang nih.
Ame persahabatan sama Haji Sulam.
Udah deh, Bang.
Aduh, gimana hidup kita ntar ya, Bang?
Bakal kusut kayak dulu, Bang.
Ah, enggak deh.
Lebih memilih si Sobari.
Yang udah jelas kelakuannya.
Begini begitu begini tahu.
Kalau si Mahmud.
Itu kayak zaman dulu.
Bandelnya setengah mati.
Emak jangan inget yang jelek-jeleknya aja dong.
Orang kagak berubah sih.
Lu waktu lu masih kecil.
Lu pulang ke rumah.
Berdua sama si Sobari.
Lantaran tuh celana lo.
Dimasukin kecoa.
Ke kantongnya sama dia.
Udah dah.
Gue cuci.
Karena lu berak di celana tuh.
Lantaran ya itu tadi.
Dimasukin.
Udah.
Lantaran si Mahmud nih jadi gue.
Hilang deh akal gue.
Aduh, ya Allah, ya.
Bikin abah kopi dong.
Asem nih mulut nih.
Kenapa muka Umi ditekuk tekuk begitu?
umi nggak habis berbual
dia udah kecil
Mahmud.
Dia kerja sama.
Sama si Sulam.
Padahal dia tahu Umi sebel sama.
Si Sulam.
Minta dibikinin kopi malah.
Ngomel soal si Mahmud.
Umi bingung nih, Bah.
Apa dia kagak tahu?
Kalau selama ini si Sulam itu.
Selalu mau ngejatuhin.
Nama baik keluarga kita.
Malahan dia kerja sama sama si Sulam.
Ya habis mau diapain lagi, Mi?
Abah juga ogah ngelarang si Mahmud.
Abah tahu benar watak dia.
Kalau udah maunya ya maunya.
Kagak ada yang bisa ngerubah dia, Mi.
Tapi ini harga diri kita, Bah, di mata orang kampung.
Masa si Mahmud kerja sama sama dia?
Mau di mana taruh nih muka?
Kenapa dia kagak jualan somai aja?
Atau jualan dagangan yang lain kek.
Kita pasti bakal modal.
Abah udah angkat tangan deh.
Ini bukannya Abah senang dia kerja sama si Sulam.
Abah juga nggak suka dia kerja sama si Sulam.
Tapi Abah paling males berdebat sama dia, Mi.

Supaya dia tuh jangan kerja sama sama si Sulam.
Nih, cukur nih kumis abah nih.
Kagak bakalan bisa, orangnya keras kepala.
Mau bikin kopi nggak untuk gue?
Gitu aja ngambek terus.